Bukit Gracia di kawasan Kampung Buton Atas, Skyline Distrik Jayapura Selatan, Kota Jayapura.
Menjadi tempat penerjunan para atlet paralayang dalam PON 20 Papua.
Keindahan bukit dan pegunungan kota Jayapura dan Sentani.
Bisa dilihat saat peserta terjun dari atas bukit.
Namun ada yang harus diwaspadai para atlet saat mendarat.
Meter dari lokasi Bukit Gracia.
Terdapat penangkaran buaya dari sungai di Papua.
Para atlet pun harus bisa mengontrol parasut dengan baik.
Agar bisa mendarat dengan selamat di lokasi yang ditentukan oleh panitia.
Sejumlah atlet mengaku was-was saat mengetahui letak penangkaran buaya.
Yang dekat dengan lokasi pendaratan paralayang.
Was-wasnya tuh ada pasti, dikit tapi nggak separah itu kok.
Segala hal bisa terjadi.
Seperti kita landing di tempat penangkaran buaya.
Itu yang paling kita antisipasi sampai saat ini.
Bukit Gracia ditunjuk sebagai venue saat pelaksanaan PON tersisa 6 bulan.
Terkait buaya, panitia telah berkoordinasi dengan pemilik penangkaran.
Sehingga kolam buaya telah kosong dan dipindahkan sementara.
Yang tadinya memang betul di situ tempat.

Sudah alihkan di belakang dekat kandang kuda sana.
Jadi bagi kami sudah safety. Memang rata-rata rekan-rekan yang belum mengetahui ngeri awalnya.
Panitia mengatakan dua lokasi sebelumnya yakni Bukit Teletabis dan area bumi perkemahan Waena tidak disetujui.
Penggunaan Bukit Teletabis diprotes Angkasa Pura karena mengganggu penerbangan pesawat.
Sementara di area bumi perkemahan Waena ditolak oleh pemilik tanah.